Sebagai bank dengan jaringan berskala global,
Bagi masyarakat dan komunitas.
Sebagai bentuk komitmen, Citi Indonesia.
Melalui program City Peka dan juga City Peduli dan Berkarya.
Memberikan dana hibah yang cukup besar kepada mitra-mitra terpilih.
Untuk membantu mengatasi permasalahan sosial dan ekonomi.
Khususnya bagi generasi muda tanah air.
Hingga Agustus 2019, Badan Pusat Statistik mendata jumlah pengangguran.
Di usia 15 hingga 24 tahun mendominasi jumlah keseluruhan pengangguran di Indonesia.
Yakni 18,62%.
Sementara tingkat pengangguran terbuka tertinggi terjadi pada lulusan sekolah menengah kejuruan.
Yakni 10,42% dari total 7,05 juta pengangguran.
Berdasarkan data ini,
Citi Indonesia memiliki komitmen meningkatkan pemberdayaan ekonomi masyarakat.
Terutama generasi muda.
Serta mendukung program pemerintah dalam mencapai Sustainable Development Goals.
Komitmen ini diwujudkan dengan memberikan dana hibah sebesar 695 ribu US dollar.
Kepada tiga mitra terpilih.
Antara lain UNESCO, Indonesia Business Links, dan Prestasi Junior Indonesia.
Untuk melaksanakan berbagai kegiatan dan program sosial kemasyarakatan dari Citi Indonesia.
CSR ini.
Pilarnya ada tiga.
Jadi dengan tiga pilar ini.
Kita bisa mengkontribusikan.
Tidak hanya sebagai perbankan.
Sebagai salah satu penerima dana hibah,
Indonesia Business Link memiliki optimisme besar.
Bahwa program mereka akan semakin memperluas.
Kesempatan ekonomi generasi muda.
Terutama yang tinggal di wilayah perindustrian.
Seperti Bekasi, Cikarang, Karawang, dan Bandung.
Kami ya bisa berkolaborasi dengan Citi Indonesia.
Dalam sebenarnya program dilaksanakan itu namanya skilled use, ya kan?
Sudah dilaksanakan sejak tahun 2015.
Jadi ini adalah tahun keempat kami bekerja sama dengan Citi Indonesia.
Dan program ini sesuai dengan namanya.
Kami membina putra-putri Indonesia.
Tentu saja yang muda, ya atau youth kan.
Agar mereka siap ya masuk sebagai angkatan kerja yang ready ya.
Kemudian juga kalau mereka mau memilih menjadi wirausahawan wati.
Dalam periode satu tahun hingga 2020.
Program Siti Peka atau Siti Peduli dan Berkarya ini.
Ditargetkan akan memberikan dampak positif.
Bagi 450 generasi muda di berbagai situs destinasi wisata.
Pelajar dari 25 sekolah SMU dan SMK di lima kota.
Dan 1.000 generasi muda di kawasan industri.
Program ini adalah bagian dari komitmen global.
Dan diinisiasi oleh City Foundation.
Artinya Pathway to Progress ini adalah
Kita tidak hanya di Indonesia.
Tapi juga di negara-negara di mana Citi beroperasi.
Di lebih dari puluhan negara gitu ya.
Termasuk di Indonesia.
Bagaimana caranya kita bisa memberikan
Karpet merah istilahnya ya.
Untuk anak-anak muda ini.
Sebagai future leaders.
Sebagai yang nanti menentukan masa depan.
Dari setiap negara ini.
Bagaimana mereka bisa survive.
Mereka bisa berkompetisi, bersaing.
Untuk memajukan perekonomian di negaranya masing-masing.
Dalam acara yang dilaksanakan Selasa malam di Jakarta ini,
Juga diselenggarakan City Talks bertema.
Untukmu generasi muda Indonesia.
Yang menghadirkan pebisnis dan sociopreneur muda.
Diskusi interaktif ini membahas berbagai peluang dan tantangan.
Bagi generasi muda.
Demi meraih masa depan yang cemerlang.